Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengaku telah berkoordinasi terkait kesiapan armada moda transportasi.
Menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Pemantauan juga dilakukan dengan menghitung efek cuaca buruk yang terjadi di tanah air.
Hal ini disampaikan Menteri Perhubungan usai mengikuti rapat terbatas yang dipimpin Presiden Joko Widodo.
Yang membahas persiapan Natal dan Tahun Baru di Istana Merdeka, Jakarta, Senin sore.
Menteri Perhubungan telah berkoordinasi dengan berbagai pihak seperti kepolisian,
Untuk mendukung kelancaran operasi seluruh jenis transportasi.
Terutama di daerah yang permintaannya tinggi seperti di Sumatera, Sulawesi Utara maksud saya, Maluku dan Nusa Tenggara Timur.
Menteri Perhubungan juga akan berkoordinasi dengan Panglima TNI untuk mengerahkan bantuan transportasi.
Sebagai antisipasi jika cuaca buruk terjadi.
Kami bersama-sama dengan kepolisian dan Dishub akan melakukan suatu pemeriksaan atau law enforcement di jalan-jalan.
Agar tidak ada suatu kejadian yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Hal lain berkaitan dengan laut, biasanya memang ada suatu movement yang banyak pada saat Natal.
Di Indonesia Timur itu di NTT, di Maluku, Maluku Utara, Sulawesi Utara, Papua, Kepri.
Dan kami sudah mengerahkan kapal-kapal perintis utama.
Memang ini ada kemungkinan ada cuaca buruk dan sebagainya.
Kami koordinasikan tadi dengan Bapak Panglima.